Inilah kondisi Pasar Gede Solo, Jawa Tengah saat ini.
Di pasar tradisional ini kini dipasang sekat pembatas antara penjual dan pembeli.
Sebelumnya, Pasar Gede Solo sempat ditutup selama 7 hari karena ada 11 pedagang yang terpapar COVID-19.
Salah satu penyebabnya karena seringnya interaksi antara penjual dan pembeli tanpa menjaga jarak.
Sehingga untuk mengantisipasinya, pemerintah Kota Solo memasang sekat pembatas yang terbuat dari plastik.
Untuk meminimalkan kontak langsung antara penjual dan pembeli.
Sejumlah pedagang mengaku senang dengan adanya sekat ini, karena mereka juga khawatir terpapar virus corona.
Tapi, mereka juga tidak ingin ada penutupan pasar lagi agar tetap bisa mencari nafkah.
Lebih menguntungkan, lebih nyaman.
Demi kebaikan bersama, pembeli ya seneng dikasih pengaman ini.
Hal yang sama juga disampaikan oleh pembeli.
Selain Pasar Gede Solo, ada tiga pasar tradisional lain yang juga dipasang sekat semacam ini.
Hingga Kamis, jumlah kasus positif COVID-19 di Kota Solo sebanyak 3.556 kasus.
Sedangkan pasien COVID-19 yang sudah sembuh.
Sebanyak 2.000.

Sementara pasien yang meninggal sebanyak 179 jiwa.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.